Harus lebih konsentrasi lagi pada pekerjaan. Baik. Terima kasih atas kepercayaannya, Papi. Ya. Iska, Mulai hari ini proyek Ya, Pak.
Estate wilayah timur. Itu saya serahkan sama Kevin.
Akan mulai mempelajarinya, Pi. Ada yang lain, Pi? Nggak ada. Terima kasih, Pi. Sekarang.

Si Alda itu kan berpihak sama kita, Pi. Mami akan minta dia bantu Mami. Tapi bukan.

Beres-beres itu kan tugas kita berdua, ya, Sur? Iya, Non. Makasih ya, Bi. Iya. Udah, nggak usah dipikirin. Non kan nggak sengaja. Asma teh bingung. Dah Asma teh nggak ngerasa kalau Asma nyenggol keramik itu. Mungkin Non tadi
Bu Sinta ke sini, Tuan Kevin. Tenang aja, Nong. Oh. Asma bingung, Bi. Bingung. Habis Mas Kevin kerja, Oma ke dokter. Asma teh mau ngapain? Ah, Bi, ngaji yuk. Kata Abah, kalau misalnya kita lagi bermasalah, lagi punya pikiran.

Bukan pesantren. Ini rumah tinggal. Berisik tau nggak? Pusing saya dengarnya. Maaf. Maaf Ibu Mami. Aduh, aduh, punten, punten pisan. Masalahnya Asma teh ketawa karena baru pertama kali ngedengerin ada orang teh keganggu sama suara ngaji. Soalnya setahu Asma biasanya yang keganggu sama suara ngaji hanya setan. Bilang apa kamu? Maaf. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oma pulang. Selamat sore, Oma. Sore. Asma mana? Lagi ngaji, biasa. Oh, kamu nggak ngaji? Lagi enggak, Oma, soalnya biasalah perempuan. Kamu juga? Saya? Iya tuh. Security, security. Ada apa? Pak, ada pingsan, Pak. Dek, bangun, Dek. Dek, bangun, Dek. Bangun, bangun, bangun. Bangun. Ada apa, Pak? Ada yang
Biaya, Bapak hubungi saya. Baik, Pak. Tolong angkat, tolong angkat. Ayo, ayo, cepet, yang sana dong, yang sana, yang sana. Ayo, angkat yang satu, yang satu, yang sana. Ayo. Maaf, Pak, ini ada file lagi dari Pak Adam. Beliau minta Bapak untuk mempelajarinya. Ini proyek baru? Iya, Pak. Pak Adam juga minta Bapak untuk menangani proyek ini.
Bapak ada pertemuan dengan kliennya pukul 8.
Kenapa mendadak sekali?
Maaf Pak, saya hanya menyampaikan pesan dari Pak Adam.
Tapi setahu saya,
Tadinya Pak Adam sendiri yang akan menemui kliennya.
Ya sudahlah. Permisi, Pak.
Aku.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.